Komisi 1 dan Komisi 8 DPR RI terpaksa melakukan lockdown setelah sejumlah anggota dewan hingga staf dan tenaga ahli di dua komisi tersebut terpapar COVID-19.
Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco Ahmad menyatakan ada kemungkinan seluruh kegiatan di DPR akan sangat dibatasi kehadirannya mulai pekan depan.
Tapi ada kemungkinan bahwa kegiatan DPR mulai pekan depan itu akan dibatasi, sangat dibatasi kehadirannya dan banyak dilakukan sebagian besar virtual.
Ini juga bisa mengantisipasi lonjakan COVID di DPR RI.
Selain gedung DPR, Kementerian Komunikasi dan Informatika juga melakukan hal serupa.
Kantor Kementerian Komunikasi dan Informatika lockdown mulai 18 Juni hingga 20.
Juni mendatang.
Penutupan sementara ini lantaran terdapat belasan pegawai yang dinyatakan positif COVID-19.
Meski begitu, dikutip dari cnnindonesia.com, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo mengklarifikasi.
Tidak ada pembatasan soal opsi penutupan kantor atau lockdown di seluruh kantor kementerian yang berpusat di Jakarta.
Cahyo mengatakan tetap berpedoman pada surat edaran PAN RB.